Itu kan perempuan yang tadi siang aku jadi permaisuri.
Ya, ternyata dia temannya pencuri.
Aku tidak bisa tinggal lama-lama di tempat ini.
Karena setiap malam.
Setiap melihat wajahmu.
Selalu mengingatkan aku pada Rai Subang Larang.
Orang yang selama ini sempat aku cintai.
Mengingatkan aku pada patah hati.
Yang selama ini.
Dari aku, Sancang Lodaya.
Beruntung sekali dia mendapatkan cinta sebesar ini.
Dari seorang pendekar yang sangat baik.
Seperti Raka Sancang Lodaya.
Apa ada yang mencintaiku sebesar itu?
Aku pun tidak tahu.
Tadi aku bangun.
Ibu tidak ada.
Aku takut kehilangan ibu.
Ibu ada di sini, tidak ke mana-mana.
Ibu akan selalu ada di sini untuk kamu ya.
Paman mah suka khawatir kalau lihat Raden kayak gini teh atuh.
Gimana kalau kita cari tabib aja tuh?
Siapa tahu kalau kita udah ketemu tabib.
Kan Raden dikasih obat.
Jadi kita tenang Anggini.
Kalau.
Raden udah baik mah.
Khawatir ya Raden kayak gini.
Barangkali di kampung sini ada tabib.
Kalau tabib sih ada, Ki.
Tapi lumayan jauh.
Di balik bukit sana.
Jauh geuning Amin.
Langsung aja ke sana, Ki.
Makasih atuh, Nyai.
Nuhun.
Tunggu di sini ya.
Biar paman yang nyari tabibnya.
Memang aku perlu tabib.
Tolong carikan informasi tentang tabib itu.
Batuk di Raden teh.
Mending jauh jaraknya juga.
Kena pohon lagi kepala tuh.
Paingan kana tatangkalan ti aduh aduh. Aing mah.
Kenapa jadi pendek kayak gitu?
Tinggal kaki saya masuk ke tanah.
Aya-aya wae. Makanya tuh segala sesuatu teh jangan berlebihan.
Tuh. Paksa kudu nyuci ini mah tuh.
Sampurasun. Maaf Kisanak.
Kami sedang mencari penginapan.
Di dekat sini.
Di mana penginapannya?
Rahasia kita bisa kebongkar.
Guru, Guru tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa. Ayo, kita lanjutkan perjalanan kita mencari penginapan.
Aku harus segera menemukan Kentring Manik.
Kalau dia sampai ke Pajajaran.
Dia akan menggagalkan semua rencanaku.
Ya, Kisanak.
Maaf, Paman.
Kami berdua sedang dalam perjalanan.
Kami perlu tempat untuk menginap.
Apa kami boleh?
Menginap beberapa hari di rumah paman.
Tentu saja boleh.
Untuk malam ini.
Kisanak silahkan menginap di gubuk saya.
Terima kasih banyak.
Kalau boleh aku tahu.
Terima kasih, Paman.
Ini tuh masih jauh, Amin.
Kumaha lamun pake ngeceling aja tuh.
Nggak usah lah.
Gak usah pakai celing.
Jadi jalan aja.
Udah jalan aja.
Ke rumahnya Iroh mah.
perutku lapar sekali
Cepet cepet.
Dewata yang Agung.
Perutku lapar sekali.
Seharian ini belum secuil pun.
Makanan masuk ke dalam perutku.
Bau makanan itu harum sekali.
Rasanya sudah 100 tahun.
Aku tidak makan makanan selezat itu.
Ingin sekali rasanya aku memakan makanan itu.

Bagaimana aku bisa mendapatkan makanan itu?
Aku tidak punya uang untuk membeli.
Aku benar-benar lapar.
Uang. Kisanak. Uangmu terjatuh, Kisanak.
Pencuri. Ternyata dia.
Itu kan perempuannya.
untuk membank somek
Ya, ternyata dia temannya pencuri.